Penentuan satu Ramadan 1437 Hijriah akan diputuskan Minggu sore ini.
Keputusan akan diambil dalam sidang isbat di Kementerian Agama Republik Indonesia.
Sidang isbat digelar mulai pukul 5 sore ini dengan melibatkan 25 negara Islam sahabat.
Untuk melihat hilal dan menetapkan awal Ramadan tahun ini.
Pemerintah menyiapkan 93 titik pemantauan.
Satu ormas sudah menetapkan bahwa untuk awal Ramadan akan jatuh pada hari Senin.
Tapi Kementerian Agama dalam hal ini untuk penentuan itu menggunakan ru'yah dan hisab.
Artinya ru'yah itu juga dipandu suatu perhitungan-perhitungan.
Agar dalam pelaksanaan ru'yah itu tidak salah lihat.